Gemas sekali ya Pak Presiden bercandaannya ya.
Banyak sentilan-sentilan ya yang diungkapkan Presiden.
Oke, terkait dicabutnya dukungan Golkar dalam pencalonan Ridwan Kamil.
Ketua DPD 1 Golkar Jawa Barat, Deddy Mulyadi justru menganggap Ridwan Kamil lah yang lebih dulu menceraikan partainya.
Menceraikan begitu ya dalam tanda kutip.
Sementara Ridwan Kamil sendiri tetap percaya diri untuk melenggang maju dalam Pilkada Jawa Barat dengan tiga partai pengusungnya yang tersisa.
Belum juga disahkan di Munaslub, pergantian pucuk pimpinan di Partai Golkar sudah berdampak terhadap keputusan sebelumnya.
DPP Partai Golkar resmi mencabut dukungan terhadap Ridwan Kamil sebagai calon gubernur Jawa Barat di Pilkada serentak 2018.
Ridwan Kamil dianggap tidak menindaklanjuti rekomendasi Golkar untuk menggandeng Daniel Mutaqien sebagai bakal calon wakil gubernur.
Sampai batas yang ditentukan pada 25 November lalu.
Ridwan Kamil menanggapi keputusan tersebut dengan santai.
Ia mengaku belum menerima surat resmi penarikan dukungan terhadap dirinya dari Partai Golkar.
Namun ia tidak mempermasalahkan penarikan tersebut.
Wali Kota Bandung ini masih percaya diri karena suara dari tiga partai lain yang mendukungnya, P3, PKB, dan Nasdem sudah mencukupi.
Saya fokus pada partai yang sudah.
Fix ya, yaitu Nasdem, PKB, dan P3 yang kalau dijumlah totalnya juga sudah.
Artinya, kalaupun iya berita itu, majunya saya ke Pilgub masih memadai.
Sementara itu, Ketua DPD 1 Jawa Barat Dedi Mulyadi merasa Ridwan Kamil lah yang ingkar janji dan berkhianat pada partainya.
Di mana setelah.
Dikeluarkannya surat rekomendasi pencalonan terhadap Pak Ridwan Kamil dan Pak Daniel.
Kemudian kita akan menunggu bagaimana proses penetapannya.
Karena waktunya sangat lama, tidak pernah ada komunikasi.
Terus kemudian juga tidak pernah ada kejelasan tentang surat keputusan DPP Golkar tentang pencalonan itu.
Akhirnya kan kita berkirim surat untuk menanyakan bagaimana posisi.
Pasangan calon yang diajukan oleh Partai Golkar itu.
Nah, kan kita memberikan batasan waktu tanggal 25.
Kemudian sampai hari kemarin kan tidak ada jawaban apa pun gitu.
Dan kemudian yang saya dengar kan dibuatnya konvensi.
Dan konvensi itu kan tanpa memberitahukan kepada Partai Golkar.
Deddy juga menolak anggapan bahwa dirinya tidak menyukai pencalonan Ridwan Kamil oleh Golkar.
Fokus kita adalah itu faktornya.